Pergi dari sini. Pergi! Wajum! Wajum kenapa sih gak mau melatih tim sepak bola kita? Kita minta tolong Wajum. Kita pengen
Sepak bola yang hebat. Tidak. Saya bilang tidak ya tidak. Sekarang juga kalian pergi.
Apa? Hah? Itu tas aku. Tas kamu? Iya. Kalau mau keluar rumah itu baca doa biar selamat.
Terus ngapain kamu kumpulin kita di sini?
Nyebut, Bal, nyebut.
Alamak kau ini, Bal.
Bal, sadar, Bal.
Yang bakal jadi pelatih tim sepak bola kita?
Macam mana pula kau ini?
Mana mungkin kita diajar sama orang sitiris, Bal.
Macam Wajumi itu.
Aduh, apa kata dunia, Bal?
Udah tenang aja.
Aku udah lihat kok.
Kemampuan si Wajum.
Pasti dia cocok jadi pelatih tim sepak bola kita.
Sebentar lagi kita akan mengikuti lomba domba cup.
Di lomba itu kita harus menang.
Kita harus cari juaranya.
Tapi ada peraturannya.
Yang pertama, kita harus semangat latihan.
Gak boleh males-malesan.
Dan yang kedua, kita harus lebih giat lagi latihannya.
Boleh lo.
Dan yang ketiga.
Jadi bos, kapan kita akan latihan?
Sabar buat bertanding.
Nanti kalau kita ketemu sama geng kampung itu,
Jangan kasih ampun.
Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, adik-adik, saksikanlah.
Domba Cup bakal segera dimulai.
Daftarkan tim Anda segera.
Dan jadilah juara.
Sejati.
Besok perhelatan akbar akan kita mulai.
Dan jadilah juara tim kesayangan Anda.
Yo, bagi Kang, bagi Kang.
Ibu-ibu, bapak-bapak, saudara-saudara.
Kami akan membuka kompetisi akbar.
Domba Cup sebentar lagi.
Tapi pelatih kita bagaimana, Bal?
Oh iya, Bal, betul itu, Bal.
Aduh, macam.
Ngapain kepalaku dibuatnya?
Udah, tenang aja teman-teman.
Bojum pasti mau jadi pelatih kita.
Ngapain sih kita lewat sini?
Yang namanya jalan-jalan.
Ya udah, sekali-sekali kan lewat jalan kampung.
Emang Bos tahu jalannya?
Udah lah, gak usah pada ribut.
Tunggu, tunggu, Bos.
lihat itu deh bos
Ya udah, sekarang kita cari tempat pendaftarannya.
Aku agak ragu nih, Bal.
Iya, Bang, saya juga, Bang.
Ayo, Bah, kita pulang aja.
Bal, pulang Bal.
Aku takut, Pak.
Shh.
Jangan berisik.
Kalian mau apa kemari?
Bel, ngomonglah Bal, jangan kau diam saja.
Iya banget.
Bal, cepetan, Bal.
Kita datang ke sini itu.
Mau minta tolong sama Wak Jum.
Kita mau minta tolong sama Wak Jum.
Buat Wak Jum menjadi pelatih tim sepak bola kita.
Pelatih sepak bola.
Dewa.
Mau.
Sebaiknya kalian pergi dari sini.
Wajib kenapa sih?
Gak mau melatih tim sepak bola kita.
Kita minta tolong Wajum.
Kita pengen menjadi pemain sepak bola yang hebat.
Astagfirullahaladzim.
Saya bilang tidak ya tidak.
Sekarang juga kalian pergi.
ya wak jum
Mas, kalau jalan lihat-lihat dong.
Maaf, Mbak, nggak sengaja.
Dasar tuh orang.
Saya kejepitan, Pak.
Ke mana sih? Mana? Itu dompet saya, Pak. Itu dompet saya. Iya.
Itu dompet saya.
Ini copetnya ini.
Saya bukan copet.
Saya bukan copet. Kalau bukan copet, kenapa dompet saya di tangan Bapak? Itu.

Sampai jumpa.